Kita pantau seperti apa persiapan dari pemantauan hilal dari sejumlah daerah.
Di bagian ini kita akan menyapa di dua wilayah, yaitu di Makassar, Sulawesi Selatan dan juga di Gresik.
Kita ke Makassar terlebih dahulu, ada Wafik Aziza di sana. Selamat sore, Wafik.
Bagaimana persiapan ataupun pemantauan hilal di sana?
Teleskop dan juga laptop. Ini tentunya untuk mengukur begitu alat-alat penunjang untuk mengukur bagaimana kemudian perhitungan hilal, tinggi hilal di Sulawesi Selatan.
Tapi yang menjadi masalah kemudian Yasir dan juga saudara, Kota Makassar saat ini sedang mendung begitu, mendung dan juga berawan.
Dan untuk mengetahui lebih jauh bagaimana kemudian perakiraan cuaca khususnya di Kota Makassar, kita akan berbincang bersama dengan Bapak Irwan Slamet, Kepala BMKG Wilayah 4.
Pak Irwan bisa dijelaskan Pak, persiapan seperti apa yang kemudian dilakukan oleh teman-teman BMKG dalam pemantauan hilal hari ini?
Ya, kami dari BMKG Wilayah 4 Makassar menyiapkan yang pertama adalah kita melakukan hitungan ya.
Hitungan hisab walaupun kita ru'yat, tapi ru'yat itu dilakukan kalau udah dihitung dulu.
Jadi kita menentukan kapan konjungsi terjadi.
Pertama kali adalah konjungsi di mana bulan, bumi, dan matahari berada pada satu bidang ekliptik yang sama.
Kemudian kita hitung pada saat setelah konjungsi, kemudian matahari terbenam dan bulan terbit.
Nah, untuk wilayah di posisi Makassar ini kita tahu bahwa setelah dilakukan perhitungan konjungsi terjadi pada jam 5 sore ini.
Sehingga ketika matahari terbenam sekitar pukul 18.17, itu umur bulan itu baru 1 jam lewat sekian.
Jadi ketinggian hilal diperkirakan.
Di Kota Makassar hanya 0,3 derajat.
Sangat kecil sekali, sehingga kemungkinan kita bisa melihat ru'yatul hilal itu agak kesulitan.
Selain dengan cuaca yang cukup mendung saat ini.
Sehingga waktu adanya kita bisa melihat bulan hanya sekitar 2 sampai 3 menit saja.
Setelah itu bulan akan tenggelam kembali dan kita tidak bisa melihat hilal lagi.
Baik, posisi bulan yang bisa dibilang konjungsinya hanya sebentar begitu ya.
Sekitar 3 menit, hanya sekitar 3 menit.
Bagaimana kemudian Pak, apakah nanti saat petang nanti BMKG akan memprediksi kira-kira di Provinsi Sulawesi Selatan ini berawan ataupun mungkin hujan atau seperti apa prediksi dari BMKG?
Ya, kami membuat prediksi cuaca untuk hari ini adalah mendung.
Jadi karena pemantauan hilal dilakukan sore hari setelah matahari terbenam dan terbenam jam 18 lewat.
Hanya ada dilihat hanya 3 menit, maksimal 3 menit.
Maka kemungkinan akan sulit dilihat bulan pada hari ini.
Karena selain tinggi bulannya yang 0,3 derajat.
Waktunya juga sangat sempit dan fraction illumination bulan yang kita lihat 0%.
Bisa dibilang tidak terlihat begitu ya prediksi dari BMKG.
Dan Provinsi Sulawesi Selatan ini lokasi pemantauan hilal ada di Makassar dan juga Kabupaten Selayar.
Dari teman-teman BMKG, apakah juga sudah memprediksi?
Begitu di Kabupaten Selayar sendiri ini seperti apa pemantauan hilal?
Ya, di sana juga hampir sama dengan ini, masih 0, di timur lebih.
Selayar berada di lebih timur dari kita di Makassar.
Sehingga kemungkinan dia lebih kecil lagi 0,2 sekitar itu.
Selain itu waktu mereka juga lebih sedikit lagi.
Mungkin 1 sampai 2 menit untuk melihat hilal.
Sehingga kemungkinan hilal dilihat itu sangat kecil kemungkinan.
Terima kasih banyak Pak Irwan Slamet untuk waktunya.
Bersama saudara bagaimana kemudian perakiraan dari BMKG untuk kondisi munculnya hilal di Kota Makassar.
Kemudian kondisi cuaca yang saat ini sedang mendung di langit Kota Makassar.
Kami kembali mengkonfirmasi saudara bahwa hilal diperkirakan akan muncul di Kota Makassar pada pukul 18 lewat 17 menit waktu Indonesia Tengah.
Pada pukul ini merupakan waktu petang dan juga maghrib di Sulawesi Selatan.
Hilal ini hanya muncul hanya 3 menit sampai pukul 18.20 waktu Indonesia Tengah.
Kita masih akan menunggu bagaimana kemudian jalannya pemantauan hilal ini yang nantinya akan lebih intens begitu pada petang nanti.
Kami masih akan menunggu di Makassar, Sulawesi Selatan.